Bapak teh harus berpikiran maju.
Kalau digerebek orang bagaimana?
Lapor polisi, ini kan rumah kita.
Kita mau ngapa-ngapain di dalam, itu teh hak kita.
Neneng, ini teh Ciraos, bukan Hongkong.
Bapak teh gak suka Neng pulang?
Bapak nggak suka Neng pacaran sama Kang Aon?
Bukan, bukan begitu, Neneng.
Kalau Bapak nggak suka Neng di sini, Neng pergi.
Bapak kan cuma melarang menginap.
Kamu sama dia itu kan bukan suami istri.

Si Neneng teh mau pulang. Suruh si Neneng masuk ke sini.
Neng, dipanggil bapak.
Pak. Buat second ya.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Begini, Pak Ustadz.
Saya mau tanya.
Kenapa pemilihan ketua RW-nya?
Semua ketua RT.
Ini mereka kasih surat.
Sok, silahkan dibaca.
Sekarang saya bisa memahaminya.
Saya tidak mau jadi ketua RW.
Saya sudah tua.
Tapi semua warga memaksa.
Mereka tidak bisa berbuat.
Tanpa arahan dari saya.
Seperti ayam kehilangan induk.
Ini amanah buat saya.
Ya harus saya terima.
Sekarang semuanya sudah jelas.
Kalau gitu saya pamit ya Pak Ustadz ya.
Jalan.
Ada apa, Pak?
Jam berapa dia mau pulang.
Oh, kirain teh ada apa? Kang Aun mau nginep sini.
Sobri minta izin kalau diperbolehkan Sobri dan Dede mau tinggal sini kalau nikah nanti.
Kamu harus tahu, kalau Dede tinggal di sini, Eros kemungkinan akan datang ke sini juga.
Bapak tidak mau hal ini sampai terjadi.
Ya, tapi kan Pak.
Kamu laki-laki, kepala rumah tangga, selesaikan urusan kamu.
Kalau kamu mau punya uang banyak, mau punya rumah, mau hidup normal seperti orang-orang, kirim Dede ke luar negeri.
lima sekarang pekerjaanku yang udah bunuh bruh buktu watched mas convince dignity

tak masuk badan

saya harus ngambil ug vloce lights out bukan k mri nya
nah bahkan presentopa camera confiscated
kau kurang kagum it'sisimsex
punya racksal salah
Neng, kiosnya kita jadiin warung makan aja ya.
Neng yang masak, Akang nungguin di warung.
Enggak, enggak, enggak.
Gak kebayang, Neng.
Baru juga jualan cilok.
Akang teh udah dikejar-kejar sama bu dokter.
Apalagi jualan nasi.
Maju aja belum, genit iya.
Ini teh pelajaran buat Akang.
Biar Akang teh jangan nyakitin hati istri.
Kebayang Akang teh jualan nasi.
Terus akang pacaran sama ibu.
Ibu-ibu di pasar.
Ih, Neng mah gak mau.
Emangnya jualan rumah teh udah gak bisa?
Rumah mewahnya teh jadi dijual, Neng.
Tapi mereka pasarin lewat perusahaan properti yang besar.
Akang teh kalah bersaing sama perusahaan properti yang besar, Neng.
Jaringan mereka teh luas.
Nanti kiosnya teh disekat.
Yang di belakangnya dijadiin dapur.
Tapi ada satu syarat.
Uangnya Neng yang pegang.
Neneng, Bapak minta.
Kamu suruh pacar kamu pulang.
Bapak teh harus berpikiran maju.
Kalau digerebek orang bagaimana?
Ini kan rumah kita.
Kita mau ngapa-ngapain di dalam.
Itu teh hak kita.
Ini teh Ciraos.
Bapak teh gak suka Neng pulang?
Bapak nggak suka Neng pacaran sama Kang Aon?
Bukan, bukan begitu, Neneng.
Kalau Bapak nggak suka Neng di sini, Neng pergi.
Bapak kan cuma melarang menginap.
Kamu sama dia itu kan bukan suami istri.
jangan lupa like share dan subscribe ya